Berakhirnya aturan pelarangan mudik pada 17 Mei kemarin langsung dimanfaatkan warga Jakarta untuk pulang kampung.
Maupun liburan menggunakan pesawat terbang ke sejumlah destinasi domestik.
Antrean calon penumpang pesawat mengular di posko validasi dokumen kesehatan Terminal 2 Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Selasa pagi, pergerakan penumpang pesawat terbang domestik di Bandara Soekarno-Hatta kembali ramai setelah berakhirnya larangan mudik Lebaran.
Angkasa Pura II mencatat estimasi jumlah penumpang yang meninggalkan Jakarta mencapai 23.914 orang dengan menggunakan 204 pesawat pada 18 Mei ini.
Jumlah ini meningkat dibanding pergerakan penumpang berangkat pada Senin kemarin yang hanya berjumlah 3.991 orang.
Pada masa pengetatan, penumpang hanya perlu menyerahkan bukti negatif dari pemeriksaan tes antigen yang berlaku 1 kali 24 jam sebelum keberangkatan.
Kembali longgarnya aturan berpergian.
Membuat para penumpang pesawat mengaku sengaja berangkat setelah berakhirnya larangan mudik.